Bagaimana para perusahaan startup di Indonesia?
Mengelola saat memperoleh dana yang mereka dapati?
Seperti Gojek, Bukalapak, Tokopedia, dan Traveloka.
Adalah contoh-contoh perusahaan startup.
Yang sukses mengekspansi usaha mereka.
Gojek tidak lagi bergerak di bidang transportasi online saja.
Namun kini merambah ke sistem pembayaran non tunai.
Bukalapak dan Tokopedia. Siapa yang tidak mengenal
Dua marketplace tersebut.
Tentunya kita masih ingat di awal tahun ini,
Gojek memperoleh suntikan dana dari raksasa usaha di Indonesia.
Yaitu Astra Group sebesar 2 triliun rupiah.
Ada lagi Tokopedia yang mendapat kucuran dari Alibaba Group.
Di tahun lalu sebesar 14 triliun rupiah.
Berinvestasi di perusahaan startup sangat berkaitan.
Dengan adanya teknologi dan inovasi dan layanan yang diberikan.
Oleh perusahaan startup kepada calon investornya ini.
Merupakan konsep yang telah disusun oleh para CEO-CEO.
Maupun pendiri dari perusahaan startup.
Dari kacamata investornya, apa yang bisa
Kalau saya jadi investor, pertanyaan adalah.
Apakah si founder ini sudah punya
Founder ini sudah kuat secara bisnis.
Sudah kuat secara bisnis model.
Tapi dia perlu bantuan misalnya.
Pemilihan teknologi platform yang tepat misalnya.
Kalau itu saya bisa bantu.
Nilai tambah yang sangat besar.
Selain dari investasi dalam bentuk capital.
Setelah mendapatkan kucuran dana dari para pemodal ini,
Dana digunakan untuk pengembangan aplikasi.
Inilah sektor yang menjadi pengeluaran terbesar.
Dari para pengusaha startup.
Nah, dari pengembangan teknologi ini,
Dan diciptakannya aplikasi tersebut.
Hal tersebutlah yang akan dijual kepada masyarakat.
Untuk perputaran modalnya,
Aplikasi yang diciptakan dari dana itulah.
Yang menjadi roda penggeraknya.
Setelah keuntungan diperoleh,
Akan dibagi rata sesuai dengan
Kesepakatan yang telah disepakati sebelumnya.
Namun demikian, prinsip bisnis ini.
Tidak untuk memperoleh keuntungan.
Dalam waktu yang cepat.
Biasanya kita nggak bisa menjanjikan.
Dan investor nggak ada yang pernah percaya.
Balik modal ataupun.
Itu return ya, kita justru
Dari pihak kita nggak pernah.
Tapi kita menjanjikan akan ada growth.
Tapi belum tentu.
Ya, namanya juga usaha kan.
Semua startup kan semuanya ingin grow.
Semuanya ingin memberikan.
Impact yang besar buat masyarakat.
The company that I'm creating.
Needs to have a long-term investment.
Karena apa yang kita invest di depan.
Teknologi, orang-orang yang kita hire.
Kemudian data center yang kita.
Takes a lot of investment and resources.
Jadi memang creating a payment.
Companies itu is not that easy. Kurang dari 10 tahun, perusahaan-perusahaan startup menjamur di Indonesia dan diprediksi
Ke depannya perusahaan-perusahaan startup inilah yang akan menjadi pioner perkembangan ekonomi digital di Indonesia.
menjamur di indonesia
dan diprediksi kedepannya
perusahaan perusahaan startup inilah
yang akan menjadi pioner
perkembangan ekonomi digital di indonesia